Biasanya di Jakarta 5.000 cuma dapat nasi putih aja.
Tapi di kawasan Jakarta Barat ada satu tempat yang menjual makanannya satu porsinya cuma 5.000 aja.
Bu, 5.000 bisa dapat apa aja, Bu?
Ya, nasi gudeg komplit sama ayam suwir sama telur
Wah, ternyata cuma 5.000 aja udah dapat komplit nih.
Dapat nasinya, gudegnya, ada krecek dan nangka, juga ayam suwir.
Buat saya, porsi Rp5.000 di kedai gudeg kawasan Kembangan, Jakarta Barat ini udah pas banget dan memuaskan lidah rasanya.
Tapi kalau Anda mau lebih puas lagi, bisa juga.
Ada 30 macam lauk yang tersedia di sini.
Urap, tempe bacem, telur puyuh, telur dadar, ikan tongkol balado, dan opor ayam kampung.
Cukup tambah 5 hingga 10 ribu rupiah setiap lauk pilihan.
Bisa juga pilih paket gudeg dengan lauk telur ayam panggang atau opor ayam kampung.
Yang dibanderol mulai 10 hingga 20.
Rp5.000. Ternyata sambalnya pedas ya.
Tapi dicampur dengan manisnya ayam suwir, nangka, dan gurihnya krecek, rasanya jadi enak banget. Wow. Wah. Ini
Oke, kalau maunya menu seafood, ada juga nih yang harganya bersahabat dan tidak kalah nikmat.
Kedai seafood di kawasan Depok, Jawa Barat ini dikenal dengan kerang baskom.
Soalnya kita akan membeli kerangnya per baskom begini nih.
Tenang-tenang, ini banyak banget kok isinya.
Bisa dimakan rame-rame sampai 5 orang.
Jadi per orang jatuhnya cukup mengeluarkan Rp16.000 aja kan?
Isinya lengkap banget.
Ada 9 macam kerang, mulai dari kerang batik, kerang bambu, kerang hijau, kapak, tiram, darah bulu, darah jawa, simping, hingga darah jawara.
Bumbunya ada 5 pilihan.
Bisa pilih saus padang, saus tiram, pedas manis, pedas asam, dan asam manis.
Kalau saya mau pilih yang favorit aja nih, saus padang.
Wah, gede banget ya ini.
Ini dia kerang yang paling gede, ada kerang tiram dan kerang kapak.
Bedanya ada di tekstur. Kalau kerang kapak ini dia kayak cumi, teksturnya lebih kenyal.
Kalau kerang tiram dia persis kerang hijau, cuman dia lebih gede ukurannya.
Wah, udah nikmat, harganya juga hemat.
Penasaran gak nih kenapa pemilik kedai seafood ini bisa mematok harga murah?
Kenapa? Karena aku kan barangnya langsung dari nelayan.
Semua barang dikasih dari nelayan tanpa harus keluar modal.
Jadi ya semuanya amanah.
Jadi kalau misalnya mereka kasih barang yang murah, aku juga nggak boleh.
Egois, aku juga jualnya harus murah gitu.
Wah, mantep nih.
Syifa Hanifah, Galuh Prestisa, Depok, Jawa Barat.